Calon Presiden petahana Joko Widodo memulai kampanyenya di Lampung dengan mengikuti jalan sehat.
Jalan sehat ini diikuti puluhan ribu warga Lampung yang memadati kawasan Tugu Adipura, Kota Bandar Lampung.
Di mana sehari sebelumnya Jokowi melakukan kunjungan kerja di sejumlah kabupaten di Provinsi Lampung.
Puluhan ribu warga kota Bandar Lampung ini telah berada di kawasan Tugu Adipura Bandar Lampung sejak pukul 6 pagi.
Mereka antusias menunggu kedatangan calon presiden petahana Joko Widodo untuk mengikuti jalan sehat.
Jalan sehat bersama puluhan ribu warga ini menjadi awal kampanye Jokowi di Lampung.
Jokowi yang didampingi sejumlah menteri dan tim kampanye nasional yang tiba di lokasi langsung menyapa warga.
Dan bersuah foto di atas panggung berlatar ribuan warga yang memadati kawasan Bundaran Tugu Adipura, Bandar Lampung.
Tidak lama berada di panggung, Jokowi lalu menuju garis start berbaur bersama ribuan warga.
Dan berjalan sejauh
1 km dari kawasan Jalan Ahmad Yani, Bandar Lampung.
Bisa ngeliat, cuman nggak bisa salaman.
Ya.
Pengen ngerayain, pengen ketemu sama Pak Jokowi.
Tetap harus merakyat walaupun dia nomor satu di Indonesia.
Jangan, ya tetap dia harus dekat dengan rakyat karena memang rakyat yang memilih dia.
Rakyat yang menjadikan dia seperti sekarang ini.
Jalan sehat yang diselenggarakan tim kampanye daerah Jokowi Amin ini menargetkan.
20.000 peserta.
Warga yang hadir juga berasal dari beberapa kabupaten dan kota di Lampung.
Kita lihat tadi akan antusias dari masyarakat luar biasa.
Insya Allah, kan kalau kata ini kita nyiapkan 20.000.
Tapi antusias dari masyarakat lebih target, mungkin 40 ribu ini yang ada pada sekarang.
Antusias dari masyarakat, mereka tahu kerjanya Pak Jokowi seperti apa.
Insya Allah mudah-mudahan depan lancar.
Selain mengikuti jalan sehat bersama warga.
Jokowi juga akan menghadiri rakerda tim kampanye Koalisi Indonesia Kerja.
Di Gedung Geraha Wangsa, Teluk Betung, Bandar Lampung.
Dan kegiatan temu petani di Desa Pardasuka, Kabupaten Pringsewu.